Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta memutuskan mengesahkan pembubaran Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI.
Majelis Hakim menganggap SK Kemenkumham tentang pembubaran HTI sesuai aturan.
Menurut Majelis Hakim, gugatan pihak HTI ditolak karena adanya bukti-bukti yang menyatakan HTI tidak sepaham dengan Pancasila.
Pencabutan Badan Hukum HTI dilakukan pada 10 Juli 2017.
Seiring dengan terbitnya peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Organisasi Massa pada 19 Juli 2017.
Tak terima atas keputusan itu, HTI melayangkan gugatan ke PT UN.
Tidak hanya memenuhi ruang sidang, massa HTI menyaksikan jalannya sidang melalui layar yang disediakan pengadilan di depan PT UN Jakarta.